Dari apa yang telah dilakukan Saudara Yosua.
Dari hasil pemeriksaan tim gabungan Wasriksus Inspektorat Khusus.
Irjen Polisi Ferdy Sambo diduga melanggar prosedur.
Dalam penanganan tindak pidana meninggalnya Brigadir Joshua.
Di rumah dinas Ferdy saat masih menjabat Kadiv Propam Polri.
Ferdy Sambo ditempatkan di Mako Brimob Kelapa II, Depok, Jawa Barat.
Untuk menjalani pemeriksaan tim Irsus sejak Sabtu malam.
Kepala Divisi Humas Polri Irjen Polisi Dedi Prasetyo menyatakan,
Dari bukti dan pemeriksaan 10 saksi,
Tim Irsus menetapkan Ferdy diduga melakukan pelanggaran.
Dalam olah TKP kasus kematian Brigadir Joshua.
Dari 10 saksi tersebut dan beberapa bukti.
Dari Irsus menetapkan bahwa.
Irjen Pol FS yang diduga melakukan pelanggaran.
Ya, terkait menyangkut masalah ketidakprofesionalan.
Di dalam olah TKP.
Oleh karenanya, pada malam hari ini,
Yang bersangkutan langsung ditempatkan di tempat khusus.
Yaitu di Korbrimob Polri.
Pemeriksaan dugaan pelanggaran etik terhadap
Ferdy juga akan berkaitan dengan tindakan pengambilan CCTV.
Di pos Satpam Perumahan Polri Duren 3 oleh personel polisi saat itu.
Keterangan Deddy sekaligus membantah informasi yang beredar.
Bahwa Ferdy Sambo ditangkap dan ditetapkan sebagai tersangka.
Dalam konteks pemeriksaan.
Kalau tersangka itu siapa yang tersangka?
Yang disangkakan kan dari tim sus.
Ini kan Irsus.
pokoknya jangan terlalu salah
Jadi tidak benar ada penangkapan, tidak.
Ya, jadi tidak benar pada itu.
Inspektur khusus itu meriksa pelanggaran kode etik yang dilakukan oleh 25 orang.
Orang yang kemarin disebutkan ulama kabur.
Sebelumnya Sabtu siang.
Tiga kendaraan taktis dan sekitar 20 personel Brimob berdatangan ke Bareskrim Polri.
Pasukan Brimob tersebut meninggalkan lokasi pada Sabtu sore.
Kehadiran personel Brimob dalam rangka penebalan pengamanan Bareskrim Polri.
Setelah Ferdy Sambo dibawa ke Mako Brimob.
Penjagaan di depan pintu masuk Makobrimob Kelapa II Depok, Jawa Barat diperketat Sabtu malam.
Sejumlah personel kepolisian berjaga-jaga dengan senjata lengkap.
Tim Liputan CNN Indonesia.